Tiba sekitar pukul 19 waktu Indonesia Barat, politikus PDIP Budiman Sudjatmiko yang datang
Bersama rombongan langsung disambut oleh Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto, di depan.
Rumah Kertanegara, Jakarta Selatan. Mantan aktivis 98 itu terlihat akrab dengan Prabowo yang
Berseberangan dengan Budiman saat Prabowo menjabat sebagai Pangkostrad dalam peristiwa reformasi
Tahun lalu. Keduanya berdiskusi selama kurang lebih 2 jam diselingi makan malam bersama.
Usai pertemuan, keduanya mengakui dulu berlawanan. Meski begitu, mereka kini berbagi visi yang sama.
Untuk Indonesia yang lebih baik. Kita memang pernah berhadapan, ya. Tapi yang membedakan kita yang
Membuat kita berhadapan dulu suatu keadaan.
Suatu kondisi, suatu sistem. Ternyata.
Kenyataan adalah bahwa kita sebenarnya memiliki cita-cita yang sama.
Adapun Budiman menyampaikan kehadirannya untuk bertemu dengan Prabowo bukan dalam kapasitas.
Sebagai anggota partai, melainkan sebagai individu yang ingin mempersatukan kaum nasionalis guna
Menghadapi tantangan geopolitik ke depan dengan ancaman peperangan, krisis pangan, dan energi. Anda boleh nggak percaya.
Sama saya untuk hal yang lain, tapi untuk kali ini yakin ini saya memang cara saya mewakafkan diri untuk.
Mencairkan agar kaum nasionalis bisa meneruskan apa yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi. Ya, dengan segala
Konsekuensinya. Berharap Pak Prabowo sehat, teruskan tugas. Ya, untuk teruskan tugas dan saya ingin.
Orang Indonesia layak untuk dapat orang terbaik.
Sementara itu, Prabowo menegaskan dirinya dan Budiman sepakat.
Persatuan Indonesia merupakan kunci dalam menghadapi tantangan krisis global.